Pola hidup yang serba praktis dan cepat mendorong improvisasi di bidang jasa pengiriman.
Jika dahulu faktor manusia menjadi penting saat proses pengiriman, hal tersebut perlahan bergeser.
Simak ulasannya berikut ini.
Definisi kurir pengiriman tampaknya akan berubah di masa yang akan datang.
Jika sebelumnya peran manusia menjadi penting, profesi ini akan perlahan digantikan oleh kehadiran robot-robot pintar.
Seperti kehadiran robot otonom bernama RoboVan.
Robot kurir ini diprakarsai dari Swiss Post yang bekerja sama dengan perusahaan Starship Technologies.
Robovan dapat bergerak hingga sejauh 5 km dari titik keberangkatannya.
Agar aman melintas kerumunan pengguna jalan, robot mungil ini telah dilengkapi GPS serta sejumlah kamera dan sensor.
Hal ini memogram Robovan menghindari benturan terhadap para pengguna jalan yang lain.
Sedang lokasi tujuan telah ditandai GPS.
Dan untuk menjaga barang bawaan tetap aman, penerima paket harus memasukkan kode unik agar dapat membuka ruang bagasi Robovan.
Meski diklaim aman, robot berpenggerak roda 6 ini hanya mengantarkan barang tiruan selama masa uji cobanya.
Selain Robovan, ada juga robot pintar bernama Happy.
Happy adalah robot hasil kerjasama rumah makan cepat saji, Jack in the Box, bersama perusahaan teknologi DoorDash dan Marble.
Agar dapat membawa makanan secara selamat sampai tujuan.
Robot karya Marble ini dilengkapi ruang bagasi besar.
Happy juga dilengkapi sejumlah fitur dan sensor agar terhindar dari kecelakaan dalam perjalanannya menuju lokasi pengiriman.
Sama halnya dengan RoboVan, pelanggan harus memasukkan kode unik pada tubuh Happy agar dapat mengakses makanan lezat yang ada di ruang kargonya.
Perusahaan DoorDash berperan dalam pembuatan software untuk penggunaan jasa Happy.
Jika lokasi pengiriman memenuhi kriteria dan algoritma pintar dari sang robot, pesanan para pelanggan akan dikirim melalui robot.
jika lokasi pengiriman memenuhi kriteria dan algoritma pintar dari sang robot pesanan para pelanggan akan dikirim melalui robot
jika lokasi pengiriman memenuhi kriteria dan algoritma pintar dari sang robot pesanan para pelanggan akan dikirim melalui robot

Satu lagi yang tidak jauh berbeda dari Robovan dan Happy adalah pemanfaatan teknologi kendaraan otonom dalam jasa pengiriman perusahaan makanan Domino's Pizza.
Jika sebelumnya mengenalkan inovasi pengantar pizza menggunakan drone,
Kali ini Domino memperluas jangkauan inovasi pesan antarnya melalui sebuah mobil tanpa pengemudi.
Alasannya sederhana, mobil ini dapat menjangkau lebih banyak konsumen dan tentunya mampu mengantarkan lebih banyak pizza ke para pelanggan.
Bekerja sama dengan produsen otomotif Amerika, Ford, Domino's Pizza secara acak melayani beberapa pelanggan beruntung di Michigan dalam masa uji cobanya itu.
Meski bergerak secara otonom, akan ada dua orang dari pihak Ford yang ikut dalam perjalanan sang mobil pintar.

Tugas mereka untuk meneliti tingkat keberhasilan pengantaran, mencegah kemungkinan kecelakaan,
Serta merekam reaksi unik dari tiap pelanggan yang menerima paket dari mobil otonom ini.
Dan seakan menjadi hal yang wajib, pelanggan juga harus memasukkan kode unik yang dikirim melalui aplikasi pemesanan.
Agar dapat membuka ruang penyimpanan pizza pada bagian belakang mobil.
Tanpa adanya kode rahasia ini, pelanggan harus rela menahan rasa laparnya karena pizza terbaik Domino's tidak akan bisa diakses melalui cara yang lain.
inovasi cara berkiranya
Berkirim berbagai jenis barang melalui media teknologi otonom ini.
Tampaknya akan menjadi angin segar yang dalam waktu dekat akan hadir secara nyata bagi seluruh pelanggan di seluruh dunia.